Kapal patroli milik TNI Angkatan Laut KRI Rencong pada Selasa siang terbakar dan tenggelam di perairan Selat Sagawin sekitar 6 mil dari Sorong, Papua Barat.
KRI Rencong akan melakukan patroli laut di perairan Raja Ampat.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini karena sekitar 37 personel di kapal itu menyelamatkan diri dengan cara melompat ke laut.
Video amatir ini menunjukkan KRI Rencong milik TNI Angkatan Laut yang terbakar di perairan Selat Sagawin antara Pulau Sop dan Pulau Senapan sekitar 6 mil laut dari Sorong.
Seluruh badan kapal sepanjang 52 meter ini hangus terbakar.
Informasi terbakarnya KRI Rencong ini diketahui setelah SAR Sorong memperoleh informasi dari seorang personel Lantamal 14 Sorong bahwa KRI Rencong terbakar.
Dan hingga kini pihak Armada 3 Sorong belum memberikan keterangan apa pun mengenai peristiwa itu.
Awak media yang mencoba mengkonfirmasi masalah ini diminta menunggu rilis dari Puspen TNI Angkatan Laut di Jakarta.